Telepon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau sore ini kamu nggak sibuk.
Ketemu papa ya di Coffee City.
Ada yang Papa mau bicarakan sama kamu.
Mending lo pergi.
Nggak nerima pengkhianat kayak lo.
Saya baru saja diusir, Bos.
Kasih kesempatan saya lagi.
Buat bantuin bos.
Apa untungnya buat saya kasih kesempatan buat kamu?
Lagian kamu pasti sudah cerita tentang saya ke mereka, kan?
Saya punya info penting tentang keluarga Alfahri, Pak Bos.
Tolong kasih saya kesempatan sekali lagi buat bantuin bos.
Kalau bos nggak percaya.
Kita ketemuan aja ya, Bos.
Bisa kan kita ketemuan, Bos?
Kamu tahu kan akibatnya?
Kita ketemuan aja ya di Taman Flamingo ya, Bos.
Terima kasih, Bos.
Bagus.
Lagi.
Gue yang ikutin ya.
Lo pikir gue takut sama mereka?
Bukan masalah takut atau enggak.
Tangan lo kan bekas kekilir.
Ntar jadi kenapa napa lagi.
Lo gak percaya sama gue?
Udah kuat.
Bukan nggak percaya.
Udah lu di sini aja ya.
Lagian rumah gue juga butuh lo di sini.
Gue lebih percaya lu di sini nggak?
Gue juga mau ikut Al.
Lo juga udah pernah nolongin gue.
Sekarang gantian giliran gue.
Dan lebih baik lo pakai mobil gue aja.
Lebih mencurigakan buat Iqbal dan anak buahnya.
Aku berangkat dulu ya.
Mama gak mau kamu kenapa-napa.
Lagi.
gue kedepan dulu
Terima kasih untuk kedatangannya.
Pak Nino dan Mbak Catherine.
Kami tunggu laporan selanjutnya.
Sama-sama Mbak Felis dan juga.
Ih, Mas Randy kenapa sih?
Dari tadi aneh banget sikapnya.
Yaudah kalau gitu kita permisi.
Terima kasih buat hari ini dan.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
bentar ya mbak
Kalau sore ini kamu nggak sibuk.
Ketemu papa ya di Coffee City.
Ada yang Papa mau bicarakan sama kamu.
Ini kebetulan juga baru habis meeting.
Aku ke sana ya, Pak.
Alhamdulillah kalau gitu.
Papa tunggu di sana ya.
Ke cafe mertua aku.
kamu kalau mau pulang pulang aja
Lebih baik saya ikut Bapak aja.
Beneran kamu gak apa-apa?
Supnya udah jadi.
Mama pinter deh masaknya.
Aku udah gak sabar mau nyicipin.
Ini dari baunya aja udah sedap banget ya, Rena ya?
Tapi kan ini semua kan juga.
Atas bantuan dari anak kesayangan mama sama Tante Michi.
Saya pamit pergi dulu ya.
Mau ke mana? Ini kan udah sore.
Nanti kalau misalkan Om Irfan datang ke sini terus kamu gak ada gimana?
Ke mana sih, Mas?
Kok perasaan aku jadi gak enak?
Gak apa-apa, semua baik-baik aja.
Saya juga gak akan lama kok.
Nanti saya akan buru buru ke sini.
Kan mau ketemu Om Irfan juga.
Saya pergi dulu ya, Michelle.
Papa pergi sebentar ya.
Sal.
Mas Al mau ke mana sih?
Kok perasaanku gak enak gini?